Dalam rangka menebar semangat 2024 se-Indonesia,
Sahabat Ganjar menggelar kegiatan sosial di sejumlah daerah.
Seperti di Kabupaten Lebak, Banten.
Sahabat Ganjar menggelar aksi sosial berbagi air bersih.
Sementara di Semarang, sahabat Ganjar menggelar bazar murah.
Yang dihadiri ratusan warga setempat.
Kemarau panjang yang terjadi di sejumlah daerah.
Turut menjadi perhatian relawan Sahabat Ganjar.
Sahabat Ganjar menggelar aksi sosial berbagi air bersih.
Di Kabupaten Lebak, Banten pada Minggu 8 Oktober.
Kegiatan itu pun disambut antusiasme warga.
Mereka mendatangi lokasi pembagian air dengan membawa ember.
Serta alat menampung lainnya.
Alhamdulillah ya, ini atas ada bantuan air bersih ini.
Dari Sahabat Ganjar, semua warga ikut.
Senang ya, ikut antusias ya dari pas 3 hari kemudian.
Itu ada itu langsung respon sih, sangat berarti, sangat bermanfaat.
Bantuan air bersih ini.
Karena kami juga nunggu-nunggu ya, nunggu-nunggu ada yang ngasih pas ini.
Kebetulan sangat betul, sangat bermanfaat.
Terima kasih pada sahabat Ganjar yang sudah memfasilitasi.
Air bersih kepada warga kami.
Sebetulnya sih kalau di Kabupaten Lebak ini banyak.
Ada sekitar 8 kecamatan lah yang rawan dan sangat gitu ya.
Untuk adanya bantuan-bantuan semacam kayak begini.
Justru ini sebagai apresiasi yang sangat bagus sekali.
Dari sahabat Ganjar, terutama animo masyarakat dengan.
Kepeduliannya air bersih ini sangat menunjang.
Buat kelangsungan daripada kebutuhan masyarakat yang
Tadinya sangat membutuhkan, justru yang lebih dibutuhkan adalah air.
Mudah-mudahan dengan adanya kiprah dari kita itu dari Sahabat Ganjar.
Ya, lebih mengutamakan adanya pendekatan dari hati ke hati.
Sesuai dengan tema dari kita itu sebagai rasa kepedulian.
Yang mana dekat dengan masyarakat.
Kepedulian sahabat Ganjar untuk masyarakat tidak berhenti di situ saja.
Di Kota Semarang, Jawa Tengah, sahabat Ganjar kembali berbagi keberkahan.
Dengan menggelar bazar murah.
Acara ini pun dihadiri ratusan warga yang ingin mendapatkan paket sembako.
Dengan harga terjangkau.
Di sini kami mengadakan pasar murah.
Pakai sembako senilai 25.000.
Terlihat antusiasme warga sangat apresiasi sekali.
Semoga program ini bermanfaat dan berguna untuk masyarakat di Kota Semarang.
Ke depannya kami berharap Pak Ganjar Pranowo menjadi presiden tahun 2000.
Melalui rangkaian kegiatan di berbagai provinsi itu,
Sahabat Ganjar turut berperan menjadi wadah untuk menampung aspirasi dukungan masyarakat.
Terhadap Ganjar Pranowo.
Menjadi presiden Indonesia selanjutnya.